Sempat ditunda pekan lalu, sidang pra-peradilan John Ruh Ginting atas penetapan tersangka digelar kembali pada Senin di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dipimpin Hakim Tunggal Leniwati Mulasimadi.
Sidang pra-peradilan yang diajukan oleh tersangka ujaran kebencian John Ria Ukur atau John Ruh Ginting dimulai sekitar pukul 11 siang.
Sidang ditunda karena pihak Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta selaku termohon kedua belum melampirkan surat kuasa.
Sidang kali ini mengagendakan pembacaan permohonan pra-peradilan oleh pihak kuasa hukum Jonru dari Lembaga Bantuan Hukum Bang Japar.
Kepada pemohon dua, yakni pihak Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta, terkait keberatan penetapan tersangka pemohon yang terlalu dini.
Selain itu, penetapan penahanan terhadap Jonru juga dianggap tidak sesuai prosedur, undang-undang dan KUHAP serta melanggar HAM.
Sidang selanjutnya dengan agenda jawaban dari pihak.
Termohon akan digelar hari Selasa besok, sementara agenda pemanggilan saksi dan bukti akan digelar hari Rabu dan Kamis.
Kesimpulan diharapkan bisa dibacakan pada hari Jumat.